Mama aku lagi tidur.
Ada apa ya?
Ah, hai Rena, ini Om Macan.
Mau tolongin Om Macan nggak?
Ada apa, Om Macan?
Pak, ini aku bawain teh buat untuk kamu.
Aku nggak lihat.
Papa jangan ngelamun dong.
Ini dilap dulu di sini.
awas ada airnya
terima kasih bu dokter
Alhamdulillah ya.
Mama udah mau makan.
Oma dirawat sama dokter.
Jadi oma mau makan.
Aku akan jagain dan rawat Oma.
Sampai Oma sehat.
Aku juga simpan handphonenya Oma.
Nanti kalau oma nyari gimana?
Kalau handphonenya di dekat Oma.
Aduh, kamu makin gede makin pinter deh.
Bener juga sih.
Tapi disimpannya yang benar ya.
Jangan sampai hilang ya.
Sekarang cus mau taruh piring kotornya dulu.
Gemoy duluan ke kamar ya.
Ya udah, jangan lari-larian ya.
Apa nggak sebaiknya Mama telepon Rosa aja ya?
Kehancuran hati Nino mungkin sedikit bisa terobati sama Rena.
Ya, tapi kan mama harus minta izin dulu sama Al sama Andin.
Gak bisa begitu aja.
Nino itu sekarang bener-bener hancur, Pa.
Dia butuh Rena.
Kalau misalnya Rosa ngasih izin.
Itu artinya Al sama Andin juga ngasih izin kan, Pak?
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Nomor HP-nya Rosa nggak aktif.
Jangan-jangan dia udah ganti nomor ya?
Sudah lama, nggak usah.
Sebentar, Mas, sebentar.
Kalau aku tanya nomor Rosa yang baru ke Andin.
Dia pasti gak akan kasih tahu.
Aku harus tanya ke orang lain.
Siapa ya kira-kira yang tahu?

saya sudah menanggung pembicaraan
saya sudah menanggung pembicaraan
bu chandra tuh membendingin nelpon
saya sudah menanggung pembicaraan
Indra?
Udah lama saya nggak telepon Bu Sarah.
Bu Chandra gimana?
Mudah-mudahan baik ya.
Ada apa, Bu?
Saya kebetulan mau telepon Rosa.
Tapi handphonenya Rosa nggak aktif.
Bu Sarah punya nggak nomor barunya Rosa?
Soalnya saya tuh udah lama gak berkabar sama Rosa.
Nanti saya kirim ke Bu Chandra ya nomornya ya.
Makasih banyak ya, Bu Sarah ya.
Saya tunggu ya.
Lucu banget sih.
Ini aku Rena, om aku lagi tidur.
Ada apa ya?
Hai Rena, ini Om Macan.
Rena mau tolongin Om Macan gak?
Ada apa, Om Macan?
Ini aku bawain teh buat untuk kamu.
Papa jangan ngelamun dong.
Mbak, Mbak bisa tolong bawa lap, Mbak? Ini di lap dulu di sini.
Papa masih aja kepikiran sama Irfan.
Nambah-nambahin beban pikiran orang aja.
Aku ke toilet sebentar ya.
Daripada papa jadi kepikiran terus sama Irfan.
Karena merasa bersalah terus.
Lebih baik aku minta tolong sama Andin yang ngomong ke omnya itu.
Dia pasti mau dengerin Andin.
Selamat menikmati, Bu.
Ini kamu yakin makan segini banyak?
Kamu yang habisin kan?
cerita ny dismantuh
oke aku beli
Aku suka putihnya, Mas.
Kan kamu suka kuningnya.
Aku angkat telepon mama dulu ya.
Kamu lagi sibuk gak?
Enggak kok, Ma, kenapa?
Ndin, sebelumnya Mama minta maaf sama kamu ya.
Mama juga sebenarnya gak kepengen nelfon kamu.
Karena takut kamu jadi kepikiran.
Tapi mama juga gak tega ngeliat papa.
Kenapa, Ma? Ada apa?
Om kamu itu habis marah-marah sama papa.
Marah-marah, kok bisa marah-marah?
Menurut Om Irfan.
Papa itu gak adil.
Begitu dia tahu.
Dulu kamu pernah dipenjara 4 tahun.
Sementara papa nggak bisa melakukan apa-apa.
Kemarin bisa naik banding.
Makanya Irfan punya pikiran kalau papa itu nggak adil.

Maaf sama kamu ya. Mama juga.